Tentunya kita bertanya-tanya, siapa sebenarnya Hadi Pranoto itu ya, Lady?
Betul sekali, apalagi tadi seperti dikatakan bahwa IDI tidak menemukan namanya begitu ya dalam daftar pakar mikrobiologi.
Betul sekali. Hadi Pranoto yang mengaku sebagai pakar mikrobiologi dan mengklaim sebagai pencipta ramuan untuk menyembuhkan serta mencegah virus corona Senin siang menunjukkan produk herbalnya.
Selain berbahan baku rempah Indonesia seperti ekstrak sirsak dan manggis, ia menyebut minuman herbal ini tidak mengandung unsur kimia.
Saat ditemui di sebuah aula di kawasan Yasmin, Kota Bogor, Jawa Barat, Hadi langsung memamerkan puluhan botol racikan herbal yang diklaim dapat menangkal virus corona.
Ia memastikan ramuannya dapat meningkatkan antibodi pasien yang terpapar COVID-19 dan bukan sebagai vaksin.
Sementara itu, menanggapi kecaman dari lembaga ID, pria yang menjadi viral setelah diwawancarai oleh YouTuber ini mengaku ramuannya siap diuji klinis dan diproduksi massal secara gratis.
Sebab sejumlah pasien yang dinyatakan positif COVID-19.
Diklaim sembuh setelah menjalani terapi dengan ramuan herbal miliknya.
Antibodi COVID-19 ini adalah herbal untuk meningkatkan antibodi kita dalam menghadapi COVID-19.
Kalau memang ada lembaga yang merasa keberatan dengan uji klinis ini, mari kita bersama-sama kita lakukan uji klinis. Kalau memang herbal ini
Bermanfaat untuk saudara-saudara kita yang sekarang ini terjangkit COVID-19, ayo kita teruskan.
Tapi kalau herbal ini ternyata terbukti tidak ada manfaatnya dan memberikan dampak negatif terhadap kesehatan saudara-saudara kita, mari kita lupakan.
Kita buang jauh-jauh herbal ini.